Makasih ya, Om. Aduh, Wina tambah cinta deh sama si Om.
Mobil ini khusus buat kamu. Makanya dibuat atas nama kamu.
Pelukan sama laki-laki yang bukan muhrimnya di depan rumah lagi.
Ibu, ibu tuh teriak-teriak kayak gini malu tuh didengar semua orang.
Udah, Bu, udah bagus Wina dibeliin mobil sama si Om Joko daripada ibu sama bapak.
Eh, Bu, itu cowok korban yang Wina keberapa lagi tuh?
Entahlah, Bu, dalam satu bulan ini dia bisa 3-4 kali gonta-ganti cowok.
oh terlalu ya

Ayolah.
Bu. Win.
Mana saja kamu pergi?
Setiap hari pulang malam terus. Bapak dan ibumu malu sama tetangga.
Kamu ini sudah jadi bahan omongan orang.
Setiap hari pulang malam terus. Dan gonta ganti pasangan lagi.
Please deh, Pak ya.
Jangan norak, hari gini kok pusingin tetangga.
Udah jelas-jelas Wida setiap hari tuh kerja.
Dan lagi tetangga sini tuh semuanya rumpi, Pak.
Dan semua juga ngiri sama Wina.
Secara Wina cantik dan semua lelaki suka sama Wina, ya kan?
Udah, Pak, gue ini capek, pengen istirahat. Oke?
Papa.
Biasa, Bu. Anakmu kalau dikasih tahu, ya begitu. Galakan dia, Bu.
Iya, Bapak yang sabar ya.
Jaga emosi Bapak.
Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha.
Ih, bener-bener ya, punya orang tua nggak tahu anaknya capek kerja.
Jam segini jam tidur enak-enak kok malah dia berisik ngaji lagi. Innaka ala. Pak.
Jangan berisik dong.
Wina tuh mau istirahat, Wina mau tidur, Wina tuh capek kerja, Pak.
Tapi kebangun dan gak bisa tidur gara-gara suara bapak berisik ngaji.
Apa kamu tidak lihat kalau bapak kamu lagi ngaji?
Sekarang kamu ngapain teriak-teriak?
Mendingan sekarang kamu ambil wudhu siap-siap buat sholat subuh.
Kok disuruh sholat?
Ibu gak sadar, ibu sama bapak rajin sholat apa hasilnya?
Bu sama Bapak, Wina tuh capek kerja.
Kalau waktu Wina istirahat, kasih Wina ketenangan.
Bukan berisik kayak begini dong, ya kan?
Sekarang ibu sama bapak bisa hidup enak, bisa hidup lumayan.
Sampai detik ini karena apa?
Bukan dari uang pensiunnya Bapak yang nggak ada hasilnya sama sekali.
Iya kan, Pak?
Udah ya, Bu. Ibu.
Mulai sekarang sama bapak kalau mau bersih-bersih ke masjid aja.
Jangan di rumah ini. Gue ini capek.
Wina, apa kamu gak sadar apa yang kamu bicarakan itu, Win?
الله أكبر.
Aduh, apa lagi nih? Ampuni dosa-dosa anakku ya Allah.
Wina, kamu mau berangkat sayang?
Hati-hati di jalan ya, Nak.
Ibu, bapak tersayang.
Tiap hari juga Wina pergi kerja kan?
Duh, jangan lebay banget deh.
Ih, Om, ya ampun Om, ini mobilnya buat Wina.
Aduh, keren amat, Om. Aduh, Om.
Aduh, Wina seneng banget. Aduh, makasih ya, Om.
Aduh, Wina tambah cinta deh sama si Om.
Mobil ini khusus buat kamu.
Makanya dibuat atas nama kamu.
Pelukan sama laki-laki yang bukan muhrimnya di depan rumah lagi.
Ibu, ibu tuh teriak-teriak kayak gini malu.
Tuh didengar semua orang.
Udah, Bu, udah bagus Wina dibeliin mobil sama si Om Joko.
Daripada ibu sama bapak nggak bisa beliin mobil buat Wina kan?
Ya Om yuk, kita langsung jalan yuk.
Dasar si Wina, kakek-kakek dipacarin juga.
Gak tau malu banget.
Bapak tidak tahu lagi.
Bagaimana caranya supaya Wina bisa bertobat?
Ibu sendiri juga bingung.
Ibu malu, Pak.
Si Wina selalu gonta-ganti.
Pasrah sama Allah.
Memberikan hidayah buat anak kita ya.
Gue mau pulang, tau gak sih?
Di samping gua ada.
Mobil gue jauh lebih mewah.
Berarti uang yang
Tiap bulan gue kasih ke lo, ditabung ya?
Lu tuh jangan suka ngimpi kenapa sih?
Lu sadar nggak? Lu tuh cuma kasih gua uang 1.
Juta satu bulan.
Ini gue beli dari dulu.
Gue sendiri, tahu?
Udah, udah. Iya.
Ya, kita makan dulu deh sekarang.
sebentar makan dulu
Jangan pegang-pegang pacar gue.
Orang Vino gak ada salah kok sama lo.
Ini ada urusan apaan sih?
Kok jadi ikut campur gini?
Udah, lurusin dulu.
Luki, lagian ngapain sih lu ke sini lagi?
Kita tuh udah gak ada hubungan apa pun.
Bagi aku enggak.
Ih, apaan sih?
Lu sadar gak?
Pokoknya detik ini emang kita udah gak ada hubungan apa pun.
Dan detik ini juga gue udah punya cowok yang jauh lebih kaya daripada lu.
Wina, aku nggak peduli di hati kamu ada aku apa enggak.
Aku yang jelas gak mau diputusin sama kamu.
Aku mau menikah dengan kamu.
Aku mencintai kamu, Wi.
Aku gak akan melepaskanmu, Win.
Win, buka Win.
Sampai kapan pun.
Aku akan mencintai kamu, Win.
Mbak, keluar, Mbak. Mbak, keluar, Mbak.
Kamu siapa sih? Diam.
Luki, kamu tuh bener-bener ya.
Ngapain sih kamu kayak begini?

Aku gak pernah mau jadi istri kamu, Lucky.
Dengar, Wina, dengar.
Kamu sudah mau jadi pacarku.
Itu berarti kamu harus mau jadi istriku.
Tapi kita udah putus kan?
Di dunia ini tidak ada satu orang perempuan pun yang bisa menyakiti perasaanku.
Lu mending masuk rumah sakit jiwa.
lucky jangan gila kamu ya
Masuk.